Persentase kasus konfirmasi COVID-19 pada anak menunjukkan peningkatan hingga 15%.
Ikatan Dokter Anak Indonesia merilis data nasional 1 dari 8 kasus konfirmasi COVID-19 adalah anak-anak.
Karena itu pemerintah melalui BPOM telah mengeluarkan rekomendasi untuk melakukan vaksinasi untuk anak usia 12 hingga 17 tahun.
Nah, vaksinasi untuk anak sudah dimulai pada 1 Juli dan diawali di wilayah Pulau Jawa.
Lantas apa saja syarat seorang anak untuk bisa divaksinasi?
Kita akan bahas lebih dalam dengan dokter spesialis anak, Dr. Andreas melalui sambungan Zoom pada malam hari ini.
Selamat malam, Dr. Andreas.
Selamat malam, Mbak Fani.
Thank you telah bergabung bersama kami ya. Ini sehat ya dokter ya kondisinya ya?
Oke dok, langsung saja ini rekomendasi yang dikeluarkan sementara untuk vaksinasi ini masih untuk anak usia 12 sampai dengan 17 tahun.
Ini pertimbangannya apa ya, dok?
Jadi pertimbangan kenapa Ikatan Dokter Anak Indonesia ini rekomendasi.
Di 12 sampai 17 tahun karena dari sejumlah uji klinisnya ini memang di usia 12 sampai 17 tahun ini itu sudah dapat angka yang baik ya, Mbak.
Artinya menyatakan KIPI-nya sedikit, terus serokonversinya itu aman-aman ya untuk kita gitu.
Jadi untuk anak-anak ini sudah bisa dikerjakan di usia 12 sampai 17.
Karena penelitian klinis fase 1 dan 2 untuk vaksin ini udah oke, udah aman.
Untuk anak itu.
Dengan merek vaksin yang digunakan ini juga aman ya berarti yang kita punya saat ini?
Nah, ini kan penelitian untuk fase klinis 1 dan 2 itu ini terutama yang disebut adalah Sinovac ya.
Jadi ini vaksin COVID yang inaktif.
Jadi inilah yang memang direkomendasikan dari Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Oke, kalau misalnya merek yang lain gimana, dok?
AstraZeneca yang kita tahu juga kipinya di usia dewasa juga lumayan banyak.
Sejauh ini kita
Jadi memang kita masih fokus di Sinovac.
Dok, ini apakah akan ada rencana ke depannya untuk vaksinasi anak di bawah usia 12 tahun?
Dan kalau misalnya kita ini bisa melihat kira-kira parameter seperti apa sih yang bisa kita lihat dari evaluasi vaksin usia 12 sampai dengan 17 tahun.
Yang bisa digunakan sebagai rujukan untuk melakukan vaksinasi anak-anak usia di bawah itu?
Jadi memang kan yang terpenting adalah kejadian ikutan pasca imunisasi.
Hmm.
Jadi untuk penelitian berikutnya jelas kita harapkan bahwa kejadian ikutan pasca imunisasi itu tidak banyak dan tidak berefek yang banyak seperti kasus-kasus sekarang ya gitu kan masih ketemu.
Nah, kita maunya nanti untuk anak di bawah usia 12 tahun itu harusnya sih ya aman gitu.
jadi kita lihat dulu nih di dua belas sampai tujuh belas tahun
17 tahun.
Kalau misalnya bagus.
Harusnya ntar kita bisa secepatnya bisa lakukan untuk anak di bawah usia 12 tahun.
Dokter, kalau misalnya evaluasi untuk uji klinis anak dengan usia 12 sampai dengan 17 tahun ini bagus.
Kira-kira prediksinya untuk vaksinasi anak di bawah usia 12 tahun bisa kapan ya, dok?
kita kejar tahunnya
Pengennya kalau bisa secepat-cepatnya, harapannya sih kalau bisa sebelum akhir tahun kita udah bisa ya untuk dapetin data yang.
Untuk di bawah 12 tahun gitu.
Jadi kita bisa segera tuh memberikan imunisasi.
Kalau untuk syarat vaksin bagi anak anak ini apakah sama dengan vaksin pada dewasa, dok?
Kalau misalnya untuk orang dewasa kan kayak ada pertimbangan komorbidnya terlebih dahulu nih, baru dapat surat untuk baru lampu hijau kita bisa divaksin.
Kalau anak-anak gimana, Dok?
Jadi prinsipnya adalah ketika kita mau imunisasi, ini ada syarat-syarat yang pasti anaknya harus sehat.
Jika memang.
Ada faktor komorbid seperti misalnya penyakit defisiensi imun gitu, ya itu harus terkontrol, nggak boleh nggak terkontrol.
Terus kalau misalnya dia habis vaksin itu minimal 1 bulan setelah vaksin yang lain itu baru boleh divaksin.
Terus salah satunya lagi tidak sedang sakit, jadi suhunya di bawah 37,5, habis itu tidak menderita kanker yang sedang terapi.
Tidak habis COVID kurang dari 3 bulan.
Harus kita perhatikan.
Oke, sama-sama berarti ya.
Nah, tadi kita bicara KIPI, Dokter Andreas. Kalau misalnya vaksin pada dewasa ada beberapa yang mengalami KIPI, kalau misalnya kemungkinan KIPI pada anak-anak nih seperti apa saja sih yang bakal terjadi dan kira-kira mungkin obat-obat seperti apa yang bisa orang tua ini siagakan gitu di rumah masing-masing untuk menyiasati KIPI ini?
Kalau dari hasil penelitian uji klinis 1 dan 2, yang ikutan pasca imunisasi rata-rata itu adalah nyeri di tempat.
ataupun di rumah masing masing
Ataupun demam. Tapi itu pun pada angka usia 12 sampai 17 tahun ini tidak terlalu signifikan.
Hal apa yang perlu disiapkan ya jelas kalau memang dia ada demam boleh diberikan obat penurun demam gitu sih Mbak Fani.
Oke, obat penurun demam sama obat pereda nyeri ya, Dok.
Yang biasa digunakan seperti itu.
Kalau misalnya vitamin-vitamin yang mungkin dibutuhkan gitu untuk meminimalisir terjadinya KIPI, ada nggak, dok?
Jadi tidak ada.

jadi tidak ada indikasi pemberian kipi

Karena memang tidak terindikasi untuk diberikan vitamin tersebut.
Dok, kita bicara mengenai urgensi vaksinasi ini secara keseluruhan ya, secara garis besar di Indonesia.
Ini sebenarnya kalau misalnya Dokter Andreas melihat seberapa penting ketika orang tua ini masih maju mundur untuk membuat anaknya mau divaksinasi gitu.
Kira-kira menurut dokter seperti apa sih kegentingan yang terjadi di Indonesia saat
Ini terutama untuk kasus COVID-19 yang menyangkut anak-anaknya sehingga kita nih mungkin harus memberanikan untuk anak-anak ini agar divaksin.
Dan orang tuanya mau ya.
Jadi kalau tingkat urgensinya atau kepentingannya sangat amat penting.
Nih melihat ya.
Jadi semua tuh pengen cepet-cepet.
Kita udah bosen banget kan.
Tapi gimana masih ada COVID, mau nggak mau ini mobilitas udah tinggi.
Orang sudah mulai.
Berkeliaran, sekolah juga ada kepikiran untuk terbuka gitu kan.
Terus angka anak ini gila ya.
Jadi itu angka-angka yang seperti ini nggak bisa nih kita diem-diem aja mau nggak mau.
Dibuktikan dengan uji klinis vaksin Sinovac ini hasilnya baik.
Jadi ya kenapa nggak kita lakukan gitu vaksinasi secepat-cepatnya.
Peningkatan dengan cukup tajam untuk kasus COVID-19 pada anak ini disebabkan oleh
Apa saja, Dok, kalau dari pemantauan Ikatan Dokter Anak Indonesia?
Ya, kalau kita sih gini.
Prinsipnya adalah kemarin kita cukup lengah ya sama yang namanya protokol.
Jadi anak-anak dibawa ke kerumunan, ke mall, pusat perbelanjaan, makan restoran.
Ataupun orang tua yang bekerja di luar itu ketika kembali lupa nih untuk protokol kesehatan terlebih dahulu.
Seperti mandi, cuci tangan, segala macam.
Nah, ini hal-hal seperti ini sedikit dilupakan sama masyarakat Indonesia.
Mungkin karena kasus kemarin sempat turun ya.
Akhirnya kayaknya udah mulai kendur.
Ditambah lagi kemarin ada beberapa daerah yang membuka sekolah.
Nah, ternyata keluar juga tuh mungkin penularannya.
Anak-anak sudah dibebaskan nih keluar sama orang tua bermain dengan tetangganya.
Nah, ini penularannya sangat amat cepat nih antara anak gitu dia.
Oke, kendurnya apa ya, pengawasan dan juga prokes orang tua ini berakibat fatal ya terhadap anak-anak di Indonesia ya dok ya?
Jadi himbauannya apa nih, Dokter Andreas?

Nah, gini, prinsipnya tadi ya aku ingat.
Kan pengennya semua bebas untuk beraktivitas.
Nah, kalau misalnya pengen bebas tapi kita nggak punya kekebalan tubuh, ya gimana caranya gitu, mau nggak mau gitu.
Oke, berarti supaya bebas anak-anak beraktivitas, supaya bebas anak-anak ini bisa merasakan masa kecil mereka dengan bahagia.
Kita semuanya harus tidak hanya mengendurkan protokol kesehatan.
Tapi juga memvaksinasi semuanya ya secara menyeluruh ya dok ya.
Benar, protokol kesehatan jalan, vaksinasi jalan, mudah-mudahan kita semua bisa lepas dari pandemi ini secepat-cepatnya gitu Mbak Fani.
Baik, terima kasih atas informasinya Dr. Andreas.
Kita harapkan agar tidak ada lagi ya orang tua yang maju mundur untuk memvaksinasi anaknya ke depan ini.
Terima kasih sekali atas waktunya bersama kami di